Ya pemirsa, kemarin barangkali timeline Anda ya di sosial media dipenuhi oleh informasi mengenai dugaan pelecehan seksual terhadap pasien yang terjadi di National Hospital Surabaya, Jawa Timur.
Aksi terungkap setelah sebuah video berisi upaya mediasi antara pasien dan terduga pelaku ini tersebar di media sosial.
Iya, dan sekarang kepolisian pun langsung menanggapi dengan meminta keterangan korban di Polrestabes Surabaya.
Kamu ngaku dulu apa yang kamu perbuat. Kamu ngaku dulu. Kamu ngaku dulu. Seperti itu, memang saya khilaf.
Aksi pelecehan seksual diduga terjadi di sebuah rumah sakit di Surabaya setelah sebuah video upaya mediasi antara pasien dan pelaku tersebar di media sosial.
Seorang pasien wanita merasa dilecehkan akibat aksi salah satu oknum perawat laki-laki yang memegang bagian tubuh sang pasien tanpa izin.
Polrestabes Surabaya pun menindaklanjuti kasus ini.
Polisi pun langsung memanggil korban dan melakukan penyidikan.
Sejak pukul 2 siang, korban yang didampingi kuasa hukumnya menjalani penyidikan hingga sekitar pukul 4 sore.
Ini sedang dalam proses pemeriksaan saksi korban, kemudian juga kita minta pihak rumah sakit untuk dapat bekerja sama dengan kita.
Menghadirkan apa itu yang diduga sebagai pelaku pelecehan untuk kita mintai keterangan.
Manajemen rumah sakit diwakili Kepala Perawatan Jenny Firsariana mengatakan perawat berinisial J yang terlibat kasus pelecehan ini sudah diberhentikan dengan tidak hormat.
Ia menegaskan manajemen rumah sakit tidak mentolerir perbuatan cabul ini.
Selain dengan kepolisian, ia juga berkoordinasi dengan organisasi profesi keperawatan untuk mengusut pelanggaran etik.
Manajemen Rumah Sakit Nasional Hospital meminta maaf atas dugaan terjadinya pelanggaran etika.
Profesi oleh oknum perawat terhadap pasien rumah sakit.
Kami menyampaikan penyesalan yang mendalam kepada pasien dan keluarga pasien.
Manajemen Nasional Hospital tidak mentolerir segala bentuk tindakan pelanggaran etika profesi terhadap pasien maupun siapa pun di seluruh lingkungan rumah sakit.
Dan akan mengambil tindakan tegas.
Namun, Jenny enggan menjabarkan dugaan J tidak sekali ini saja beraksi.
Ia juga bungkam saat ditanya kasus serupa 6 bulan lalu yang diduga dilakukan seorang dokter.
Ia meminta masyarakat menunggu hasil investigasi kepolisian.
Masih saja kencang ya soal kasus pelecehan seksual.
Nah, usai menjalani penyidikan di Satreskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur,
Pasien yang diduga korban pelecehan seksual masih syok dan trauma.
sementara itu suaminya
sementara itu suaminya
Suami korban diketahui merupakan pengacara dari Jessica Kumala Wongso.
Yang kasusnya cukup ramai beberapa waktu yang lalu.
Pasien diduga korban pelecehan seksual oleh oknum perawat medis National Hospital Surabaya, Jawa Timur.
Masih syok dan trauma atas kejadian yang menimpa dirinya.
Suami korban menyatakan peristiwa pelecehan seksual yang dialami oleh istrinya ini.
Terjadi pada hari Selasa sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Atas peristiwa tersebut, istrinya sampai saat ini masih trauma.
Ia berharap pelaku cepat tertangkap dan dihukum sesuai dengan undang-undang pidana yang berlaku.
Suami korban diketahui merupakan pengacara Jessica Kumala Wongso.
Yang kasusnya cukup ramai beberapa waktu yang lalu.
Jessica adalah terpidana pembunuh Wayan Mirna Salihin.
Yang tewas setelah meminum kopi yang mengandung sianida.

Hingga saat ini Reskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Masih memburu pelaku yang diduga melakukan pelecehan seksual di rumah sakit tersebut.
Ini juga jadi pertanyaan juga ya, padahal dalam video tersebut pelaku sudah jelas di depan mata.
Dan kemudian menghilang begitu saja.
Nah, polisi juga terus mengumpulkan bukti termasuk dengan memeriksa rekaman CCTV rumah sakit.
Setelah memeriksa saksi korban selama lebih dari 3 jam,
Penyidik Polrestabes Surabaya masih melengkapi bukti-bukti petunjuk lainnya.
Polisi juga akan memeriksa rekaman CCTV rumah sakit sebagai barang bukti.
Ya, hingga kini polisi belum menetapkan tersangka dalam kasus pelecehan seksual.
Terhadap pasien wanita di Rumah Sakit National Hospital Surabaya.
Polisi juga masih memburu pelaku yang diduga bernama Junaidi.
Yang kabur setelah mencuatnya peristiwa ini.